Sebagai sektor yang paling parah terdampak akibat pandemi virus corona,
Industri pariwisata ibarat mati suri.
Usaha yang lesu berdampak pada banyaknya karyawan yang dirumahkan.
Bagaimana optimisme pelaku industri serta karyawan yang terdampak atas stimulus?
Terhadap sektor pariwisata.
Adakah harapan bagi seluruh pihak dalam industri pariwisata ini?
Kami akan membahasnya bersama dengan narasumber yang bergabung dari luar studio.
Ada Pak Maulana Yusran, Sekretaris Jenderal Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia.
Selamat malam, Pak Maulana.
Dan sudah bergabung juga melalui sambungan telepon ada Mbak Yuliana Sriski Setiawulan.
Pegawai hotel yang dirumahkan di Surabaya.
Selamat malam, Mbak Anas.
Oke, saya mau ke Mbak Anas terlebih dahulu.
Nanti saya baru akan bertanya ke Pak Maulana.
Mbak Anas, bisa Anda ceritakan sebetulnya status kepegawaian Anda saat ini?
Dirumahkan ini sejak kapan dan bagaimana sistem pembayaran?
Gaji terhadap Anda, Mbak Anas?
Jadi gini, saya itu bekerjanya di Bali ya, lebih tepatnya di Nusa Dua.
Terus di akhir bulan Maret itu saya memutuskan untuk pulang ke Surabaya.
Karena memang rencana awalnya saya akan ada ini ya, ada acara pribadi di awal bulan April.
Terus setelah Nyepi, saya pulang ke Surabaya.
Terus saya dapat kabar sebelum saya sempat balik.
Ke Bali bahwasanya memang tidak boleh ya mengadakan acara besar dan segala macam.
Jadi saya cancel semua acara itu, terus saya tetap di Surabaya.
Terus akhirnya 3 hari kemudian saya dapat info bahwasannya kami pegawai hotel.
Yang ya di tempat kerja saya diputuskan untuk menghabiskan cuti tahunan.
Jadi kan kita dapat cuti tahunan nih dari annual leave sama kayak public holiday.
Jadi semua itu.
Di force dikeluarkan. Jadi kalau bisa sampai minus.
Seharusnya memang itu setiap bulan harus dikeluarkan per bulan.
Jadi kita diminta untuk mengeluarkan semuanya di bulan Maret ini.
Dan itu sudah terjadi.
Terus seminggu kemudian, sorry, di bulan April.
Jadi seminggu kemudian setelah ada info seperti itu dari perusahaan, kami diinfo lagi.
Bahwasanya memang okupansi sudah tidak bisa.
Naik lagi ya.
Terus banyak tamu yang cancel dan mereschedule stay-nya dengan kita.
Jadi ya mau tidak mau perusahaan memberikan opsi bahwasanya kita unpaid leave.
Oke, sistemnya unpaid leave begitu ya?
Ya, unpaid ya.
Tapi unpaid-nya itu tidak ditentukan sampai bulan kapan gitu.
Jadi kami yang punya tabungan.
Masih bertahan dengan itu.
Tapi kalau misalnya orang-orang yang memang tidak punya tabungan ya.
Saya nggak tahu lagi harus kayak gimana. Jadi kita harus bersabar.
Ya, ya.
Mbak Anas, artinya semenjak bulan April hingga saat ini Anda tidak menerima gaji begitu dari hotel tempat Anda bekerja?
Di bulan April ini kan kita masih di force untuk keluarkan annual leave dan ini ya.
Public holiday yang kita punya dalam.

Jadi bulan April itu kami masih digaji.

Dengan service charge yang kami dapat.
Lalu karena saya Muslim.
Di bulan depan itu kan kita sudah mulai Idul Fitri ya.
Jadi kebijakan dari hotel kami.
THR di bulan Mei yang haruskan dibayarkan di bulan Mei, dibayarkan di bulan April.
Nah, start dari bulan Mei.
Itu kita nggak digaji.
Oke, selain Anda ada berapa sebetulnya Mbak pegawai yang juga dirumahkan ataupun unpaid leave ini?
Apakah memang hampir seluruhnya dari pegawai hotel tempat Anda bekerja atau hanya beberapa saja begitu, Mbak Anas?
Jadi kita karyawannya totalnya 600 orang ya.
Yang masih bertahan di hotel itu 50 orang yang tetap harus maintain hotel ya.
Kebersihan, terus keamanannya hotel.
Jadi 600 semuanya sudah dirumahkan.
Dikurangin beberapa orang aja.
Hanya beberapa orang aja yang masih bertahan.
Kayak security, engineering, terus kayak housekeeping itu masih ada di tiap hotel.
Karena memang okupansinya udah nggak ada.
Oke, dengan tidak adanya okupansi, apakah kemudian hotel itu benar-benar tutup?
Atau hanya melakukan maintaining saja untuk pembersihan ataupun cleaning begitu, Mbak Anas?
Saya dapat kabar tiap hari kan.
Tentang di hotel.
Tamu yang stay dengan kita cuma satu kamar aja.
dari total kamar kami empat ratus sembilan belas
419, cuma terisi satu kamar saja.
Oke, kemudian apakah tidak ada komunikasi ataupun bagaimana?
Pembicaraan dengan pihak manajemen hotel terkait dengan nasib Anda dan juga kawan-kawan?
Mengingat ini akan ada Lebaran, pasti perlu THR begitu, Mbak Anas dan juga kawan-kawan.
Ada komunikasi atau mungkin ada pemberitahuan informasi dari mereka?
Begitu? Iya, THR.
Kita sudah dibayar.
Jadi gaji bulan April dan THR di bulan Mei sudah dibayarkan di bulan April ini.
Jadi kalau misalnya setelah di bulan Mei sampai seterusnya saya nggak tahu kapan.
Semoga secepatnya itu kita nggak ada gaji.
Oke, saya akan teruskan nanti ke Mbak Ana. Saya akan bergabung dengan Pak Maulana Yusran, Sekjen PHRI.
Selamat malam Pak Maulana.
Ya, Pak Maulana, tadi kita sudah mendengar ceritanya dari Mbak Anas bahwa
Memang THR-nya dan juga gajinya di bulan April itu sudah diberikan oleh pihak hotel.
Namun mereka masih khawatir setelah bulan April atau setelah Lebaran bulan Mei itu bagaimana nasibnya mereka.
Karena mereka hanya akan bergantung pada gaji di bulan April dan juga pada THR bulan Mei itu.
Ini apakah kemudian itu juga terjadi di hampir semua hotel yang di bawah asosiasi PHRI, Pak Maulana?
Jadi begini, mungkin kalau kita mendengarkan situasinya Mbak Anna barusan.
Itu Mbak Ana itu termasuk yang masih beruntung ya, karena masih menerima gaji atau menerima THR.
Tapi banyak dari para pekerja pariwisata khususnya hotel dan restoran itu yang justru tidak bisa.
Apa namanya, hotelnya atau restorannya tidak bisa membayarkan gajinya lagi gitu loh.
Karena posisinya saat ini adalah situasinya kalau hotel itu kan pada prinsipnya adalah rumah kedua bagi orang yang bergerak.
Yaitu wisatawan kan, baik itu dalam konteks dia business trip ataupun leisure.
Nah, saat ini dengan kondisi pandemik itu justru terjadinya pembatasan ini justru membatasi ruang gerak daripada wisatawan tersebut.
Nah, ini yang jadi masalah utama sehingga pembatasan ini berdampak kepada penurunan okupansi yang sangat tajam.
Bahkan udah menjadi single digit.
Mbak Anna tadi ada di Bali, Bali itu adalah konsepnya adalah destinasi yang mayoritas adalah leisure.
Mereka terkena dampak baik dari Wisman maupun Wisnus kan.
Kalau di daerah lain di Indonesia, mayoritas ada yang kenanya itu karena masalah wisnus.
Bisnis ini dipresentasi kalau misalnya kita melihat dari revenue structure-nya daripada hotel itu sendiri.
Yang bergerak paling banyak itu adalah bisnis trip.
Business trip itu adalah kegiatan-kegiatan pemerintah.
Nah, kalau kegiatan pemerintah, kalau ibu kota negaranya sudah sakit, itu akan berdampak ke seluruh wilayah di Indonesia.
Ini mesti kita pertimbangkan.
Jadi kalau Jakarta itu kan ibu kota negara.
Nah, begitu Jakarta itu di karantina wilayah, pembatasan-pembatasan kegiatan pemerintah pusat itu ke seluruh wilayah di Indonesia itu terjadi.
Dan cancel-cancel itu yang berdampak akhirnya banyak yang tutup.
Hotel-hotel di Indonesia itu sudah terdata di PHRI itu sekitar 1.600 hotel.
Seluruh Indonesia ada di 31 provinsi.
Mungkin bisa lebih banyak ya, itu yang baru yang melapor.
Pak Maulana, ini dengan banyaknya hotel yang tutup, tadi Anda sebutkan ada sekitar 1.600 di bawah Asosiasi PHRI hotel yang tutup.
Apakah kemudian hotel-hotel ini kemudian kesulitan untuk membayar ataupun melaksanakan kewajibannya dengan membayar gaji karyawan?
Kemudian mereka terpaksa untuk memilih melakukan ataupun merumahkan karyawannya atau melakukan unpaid leave seperti yang tadi disampaikan oleh Mbak Anas begitu?
Ya, karena begini.
Di dalam cost structure-nya daripada hotel itu, pertama adalah yang paling besar adalah gaji karyawan.
Gaji karyawan kemudian diikutin juga urutannya terhadap biaya utilitas.
Utilitas itu ada listrik dan gas.
Kemudian diikuti lagi ada biaya fasilitas.
Dari atau benefit sebagai karyawan, yaitu BPJS Kesehatan dan kerja. Nah,
Berikutnya yang lain-lain adalah kewajiban perbankan.
Nah, di sini kita melihat bahwa kalau hotel tutup atau hotel tetap operasional, itu mereka tetap sama-sama mengeluarkan biaya.
Pada saat pertama pasti yang dinegosiasikan adalah masalah perbankan.
Kita cash reserve kita biasanya kepotong kalau perbankannya tidak memberikan satu relaksasi kan gitu.
Itu udah pasti rugi.
Jadi udah pasti udah subsidi.
Dari mulai dia turun okupansi sampai ke single digit dia pasti subsidi.
Di situlah mulai pengurangan tenaga kerja.
Nah, pada saat disuruh memilih, pertama tentu yang dikalahkan adalah karyawannya.
Kalaupun dimenangkan karyawannya, listriknya nggak bisa hidup lagi karena dia nggak sanggup bayar listrik, otomatis perusahaannya kan pasti tutup.
Nah, akhirnya terjadilah ini ada pemahaman juga dari karyawan, makanya terjadilah unpaid leave.
Nah, ini juga tetap bertahan, misalnya dia sudah terjadi unpaid leave, dia masih tetap tutup ataupun buka, dia masih membayar kewajibannya terhadap listrik.
Karena listrik ini kita terbebani biaya listrik ini ada biaya yang seperti abodemen, biaya hidup minimum.
Nah, ini yang jadi masalah di kita, padahal pemakaiannya tidak maksimum saat ini.
Ya, itu yang direlaksasikan.
Kita bisa membela lebih kepada karyawan, entah itu salary-nya atau benefitnya gitu.
Ini yang kita masalahkan.
Iya, artinya memang yang paling tinggi adalah kos untuk belanja pegawai begitu ya.
Membayar gaji pegawai itu yang menjadi pertimbangan paling tinggi gitu ya dari manajemen hotel.
Nah, nanti kita akan lanjutkan lagi perbincangan dengan Pak Maulana.
Kita akan menyapa melalui sambungan Skype ada anggota Komisi 10 DPR RI, Bang Andreas Hugo Parera.
Selamat malam, Bang Andre.
Halo, selamat malam. Oke, Bang.
Tadi mungkin saya ceritakan sedikit ya apa yang sudah diperbincangkan antara salah satu pegawai hotel yang dirumahkan atau unpaid leave dengan Sekjen PHRI Pak Maulana Yusran.
Tadi sebetulnya Bang Andre, ini yang menjadi concern adalah memang hotel-hotel kemudian banyak sekali yang tutup.
Ada sekitar 1.600 hotel di bawah PHRI yang terpaksa tutup.
Dan karena memang yang paling tinggi adalah cost membayar pegawai begitu, menggaji karyawan.
Itu yang paling memberatkan dari manajemen hotel.
Dan ini akibatnya banyak sekali kemudian pegawai-pegawai yang dirumahkan ataupun unpaid leave banyak juga yang tidak dibayar gajinya.
Bagaimana Komisi 10 melihat fenomena ini di tengah wabah industri pariwisata perhotelan kita terpukul begitu kuat ya, Bang Andre?
Ya, memang situasi ini kita pahami dan kita hadapi dengan ya bukan hanya pihak karyawan.
Tapi juga kita tahu bahwa hotel PHRI atau hotel-hotel sendiri pun mengalami kesulitan.
Jadi yang mengalami kesulitan ini semua komponen di dalam dunia bisnis pariwisata ini gitu.
Oleh karena itu memang bagaimana kita menyelamatkan atau paling tidak mengatasi secara bersama.
Dalam arti bahwa pihak karyawan harus dibantu.
Sehingga dengan demikian kita sama sama bisa bertahan di dalam situasi ini.
Nah, ini yang skema ini yang kemarin di dalam diskusi dengan teman-teman termasuk dari PHRI.
Juga dengan sebelumnya rapat kerja dengan Kementerian Pariwisata, Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Cukup panjang kita berbicara soal.
hal tersebut.
Oke, nanti kita akan.
Itu memang pemerintah perlu menyiapkan bahwa mengatasi pandemi ini sebagai satu skema fokus utama.
Tapi juga efek sampingan.
Efek yang ditimbulkan oleh kasus pandemi ini.
Dalam hal ini tentu ya termasuk soal kesulitan-kesulitan yang dihadapi oleh PHRI.
Dan kesulitan yang dihadapi oleh karyawan.
Nah, kondisi ini yang menjadi topik pembicaraan kita.
Oke, Bang Andre, nanti kita akan lanjutkan.
Skema apa sebetulnya yang sudah dipersiapkan antara Kementerian Pariwisata dengan Komisi 10?
Dan juga PHRI untuk menyelamatkan industri pariwisata dan juga perhotelan kita.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali sesaat lagi.
sampai jumpa di sampai jumpa di sampai jumpa di indonesia breaking news
CNN Indonesia Breaking News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita tentang bagaimana kemudian industri pariwisata dan juga perhotelan mati suri di tengah wabah corona.
Kita akan lanjutkan lagi dengan para narasumber yang sudah bergabung dari luar studio.
Ada Sekjen PHRI Maulana Yusran.
Dan kita juga masih menunggu tersambung kembali melalui sambungan Skype dengan Andreas Hugo Parera.
Anggota Komisi 10 DPR RI, dan juga Mbak Yuliana Sriski.
Salah satu pegawai hotel yang dirumahkan.
Saya akan kembali lagi ke Pak Maulana.
Pak Maulana, sebetulnya banyak hotel-hotel yang masih buka kemudian mereka membuat inovasi-inovasi begitu.
Pak Maulana, seperti menawarkan paket karantina ataupun work from hotel dan juga menawarkan rapid test.
Apakah itu bisa membuat tingkat okupansi
Tetap tinggi dan membuat mereka bertahan untuk sementara waktu, Pak Maulana?
Ya, jadi begini, pada prinsipnya hotel-hotel yang buka itu atau yang tutup tetap membuat strategik untuk memarketingkan hotelnya.
Itu dalam rangka tujuannya untuk membantu cash flow mereka masing-masing kan gitu ya.
Seperti contohnya tadi yang sudah Mbak sebutkan, ada yang membuat paket work from hotel mungkin.
Ada isolasi mandiri dan lain sebagainya.
masuk juga ada sekarang paket yang dianggap untuk melakukan kesehatan
Sekarang paket-paket yang mereka menjual hotel voucher yang mereka dapat beli dan dapat dimanfaatkan sampai 2 tahun.
Sampai tahun depan, sampai tahun 2021. Jadi fleksibel istilahnya.
Nah, itu semuanya dalam rangka untuk membantu cash flow mereka.
Jadi mereka bisa get cash in advance, kemudian untuk membantu bagaimana mereka bisa tetap sampai apa bisnisnya tetap established lah istilahnya.
Karena bagaimanapun hotel yang buka itu belum tentu juga mereka bisa menutupi.
Apa yang menjadi cost mereka yang saya sampaikan tadi di awal.
Jadi sama nasibnya dengan hotel yang tutup.
Jadi tutup atau buka tetap mereka berjuang apa namanya untuk memperkecil subsidi daripada intervensi dari property ownernya itu. Gitu.
Artinya meskipun ada inovasi dan juga menawarkan berbagai paket itu tidak cukup untuk bisa menahan begitu ya pengelolaan ataupun manajemen hotel.
Karena memang tidak sebanding begitu, Pak Maulana.
Ya belum tentu, karena gini, pada prinsipnya kita tetap berupaya ya untuk memberikan satu strategic marketing ya.
Tapi kan di sini kita ketahui bahwa semua yang namanya wisatawan itu juga membatasi pergerakan mereka.
Karena mereka juga takut dengan penyakit ini gitu.
Jadi mereka lebih memilih stay at home gitu loh.
Namun kita tidak bisa pungkirin karena situasinya juga namanya perbatasan atau pelabuhan udara.
Itu tidak ditutup.
Ada beberapa kelompok masyarakat yang masih tetap harus bekerja dan harus bergerak antara satu destinasi ke destinasi lain.
Tapi di situ juga kita juga memicu mungkin ada hal hal lain ya, seperti penjualan voucher untuk di masa depan.
Dan orang yang bergerak, masih bergerak ini tentu mereka juga berpikir dari pergerakan mereka, mereka lebih bagus mereka tinggal di hotel daripada mereka kembali ke rumah sementara waktu kan gitu.
Itu banyak alasannya.
Oke, saya akan kembali lagi kepada Bang Andreas Hugo Parera, anggota Komisi 10 DPR RI.
Tadi sudah dijelaskan juga oleh Pak Maulana bahwa memang pihak hotel ini berusaha untuk memarketingkan dirinya.
Namun kan ada kendala bahwa masyarakat memang membatasi pergerakannya.
Tadi sebelum break Anda sudah sebutkan bahwa ada pembicaraan dengan Kementerian Pariwisata dan juga PHRI.
Bagaimana skema-skema untuk bisa menyelamatkan perhotelan dan juga industri pariwisata kita.
Mungkin bisa disebutkan Bang, apa saja?
Terhadap PHRI, terhadap perhotelan tentu hal-hal yang berkaitan dengan kelanjutan misalnya perpajakan dan yang lain-lain.
Tapi ya berkaitan dengan penganggaran, itu kita minta supaya karena di tiap kementerian dan lembaga itu dipotong.
Dipotong anggarannya dan anggaran itu dimasukkan ke dalam kas untuk dapat 400,405 triliun.
Untuk mengatasi pandemi ini.
Nah, kita minta supaya anggaran yang dipotong dari tiap kementerian termasuk Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Karena ini bidang yang sangat terkena di dalam proses, di dalam peristiwa pandemi ini gitu.
Supaya direlokasikan kembali untuk membantu, terutama membantu misalnya seperti apa yang dialami oleh para karyawan.
Nah, sehingga dengan demikian skema pemotongan anggaran itu dikembalikan kepada Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif untuk membantu di samping mengatasi pandemi yang berkaitan dengan kesehatan.
Tetapi juga dampak daripada pandemi itu ya sekarang yang kita alami pada dampak sosial ekonomi dari mereka mereka yang terlibat.
Stakeholder langsung daripada Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif, termasuk di sini tentu para karyawannya.
Nah, oleh karena itu memang diperlukan data.
Pihak PHRI sebaiknya memberikan data kepada Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif untuk kemudian pada aspek yang berkaitan dengan karyawan, kebutuhan karyawan di dalam mengatasi situasi ini.
Ini bisa direlokasikan melalui dana yang dipotong di dalam dari Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Tapi paling tidak bisa membantu ya untuk kita bertahan dalam situasi 2-3 bulan ke depan ini.
Oke, artinya memang meskipun sudah ada alokasi, kemudian anggaran tadi yang sudah Anda sebutkan ada pemotongan.
Ataupun alokasi anggaran kepada pihak manajemen hotel dan juga PHRI itu yang harus dialokasikan, kemudian yang harus diprioritaskan juga tetap pembayaran gaji karyawan begitu.
Bukan bagaimana manajemen ataupun biaya teknis hotel begitu, Bang.
Ya, saya kira mungkin yang berkaitan dengan biaya teknis hotel mungkin agak sulit.
Tapi ya paling tidak karyawan-karyawannya dulu.
Karena kalau kita perhatikan dari komposisi anggaran di Kementerian Pariwisata.
Dan ekonomi kreatif dengan jumlah yang ya sekitar 5 triliun dan dipotong sekitar hampir 1 triliunan lebih.
Untuk itu dianggarkan terutama untuk membiayai, mendukung program mengatasi dalam hal ini tentu kesehatan yang utama.
Nah, yang berikut adalah bagaimana dampak daripada pandemi ini, yaitu dampak sosial ekonomi.
Nah, itu seharusnya direlokasikan kembali.
Pada tiap kementerian dan lembaga ini, dalam hal ini termasuk pariwisata dan ekonomi kreatif gitu.
Oke, Pak Maulana, tadi sudah mendengar penjelasan dari Bang Andreas bahwa diusahakan ada realokasi anggaran begitu.
Tapi harus diprioritaskan untuk pembayaran gaji karyawan.
Apakah kemudian itu cukup bisa untuk menahan operasional dari hotel, Pak Maulana?
Ya, saya setuju dengan apa yang disampaikan Pak Andreas.
Itu bagian yang kita.
Diskusikan 2 hari yang lalu dengan Pak Andreas dengan kawan-kawan di Komisi 10.
Jadi sebenarnya kalau dari PHRI, kita permohonan kita kepada pemerintah itu kalau untuk perusahaan itu lebih kepada kebijakan listrik, ya kan, pajak dan lain sebagainya.
Namun kalau untuk karyawan ini yang penting itu kita sebenarnya bentuknya seperti BLT.
Karena mereka ini sudah tidak yang seperti disampaikan Pak Andreas tadi, bahwa mereka ini sekarang banyak yang sudah unpaid leave dan segala macam.
Bagaimana bentuknya ya itu yang seperti yang Pak Presiden sampaikan kan, mungkin dalam bentuk padat karya seperti apa.
Karena kita juga nggak bisa ketergantungan kita dengan yang namanya program prakerja itu.
Itu yang kita bahas juga dengan Pak Andreas kemarin itu di Komisi 10.
Bahwa program Kartu Prakerja ini kan ada hal yang mengganjal di kami itu bahwa mereka itu bukan terima tunai, semuanya terima tunai, tapi cuma 600 ribu.
Dan itu juga sangat terbatas.
Kemudian ada namanya pelatihan.
Nah, itu yang kita sampaikan bagaimana kalau pelatihan itu bisa ditukar menjadi tunai.
Karena itu yang lebih dibutuhkan oleh para pekerja pariwisata saat ini.
Mbak Anas, Anda sebagai pihak yang paling terdampak di sini karena sebagai pegawai yang dirumahkan begitu.
Mbak Anas, apa kemudian yang menjadi harapan Anda kepada pemerintah dan juga kepada manajemen hotel begitu?
Kalau ini terus menerus berlanjut, nasib Anda dan juga teman-teman.
Ini tentunya akan tidak baik begitu.
Apa sebetulnya yang menjadi harapan Anda?
Langkah dari pemerintah sendiri sih sebenarnya.
Jadi kalau misalnya mungkin bisa menerapkan kayak PSBB lebih besar lagi ke kota-kota yang memang sudah banyak ditemukan kayak di Surabaya, di Bali, atau di Semarang dan segala macam.
Di Indonesia lah intinya.
Jadi mengurangi pergerakan manusia di apa.
Masyarakat di tempat umum kayak gitu tuh mungkin lebih efektif.
Jadi kalau misalnya nggak ada orang yang di luar rumah lebih banyak, yang lebih banyak di dalam rumah.
Terus itu sih kayaknya apa ya, kayak intensitas untuk menularkan virus ke satu dengan yang lainnya tuh otomatis berkurang.
Nah, ketika berkurang itu kan sudah banyak yang mulai membaik ya.
Jadi semua sektor pun juga akan membaik gitu.
Terus harapannya ke pemerintah lagi.
Saya sempat cek untuk kartu prakerja.
Saya cek di situ, saya rasa bantuannya itu juga kayak buat pelatihan.
Bukan bantuan tunai langsung yang memang disebutkan sama Ketua PHRI yang tadi dengan Bapak yang tadi ya.
Saya lebih setujunya sih kalau memang bisa dibantunya dengan langsung tunai. Gitu.
Artinya lebih membutuhkan BLT begitu ya, bantuan tunai saat ini ketimbang pelatihan menggunakan ataupun melalui kartu prakerja itu.
Karena kan memang banyak kebutuhan di saat tidak bekerja ataupun dirumahkan begitu Mbak Anas.
Dan kemudian apakah Anda dan juga teman-teman sudah berkomunikasi setelah ini?
Apakah kemudian akan mencari pekerjaan lain atau sembari menunggu dirumahkan atau seperti apa sih Mbak Anas?
Kalau saya pribadi sih.
Saya sembari menunggu di rumah ya saya sibukkan diri dengan kayak saya berusaha untuk jualan masker, saya berusaha untuk bikin kue dan segala macam.
Tapi kalau yang teman-teman yang lainnya yang memang punya sektor usaha yang lain kayak rumah kos dan segala macam, otomatis udah nggak bisa ngapa-ngapain lagi.
Oke, saya akan lanjut ke Pak Maulana.
Pak Maulana, apa harapan PHRI sebetulnya kepada pemerintah untuk bisa membantu meringankan beban?
Pengelola hotel yang kita dengar sebetulnya sudah ada tiga usulan dari PHRI.
Soal perpajakan, perbankan, dan ketenagakerjaan.
Ya, jadi yang sebenarnya yang kita harapkan dari sisi kebijakan pertama, karena kita kebijakan itu paling penting untuk supaya bisnis ini.
Tetap sustain dan pada saat recovery nanti kita bisa tetap langsung melanjutkan tanpa ada kendala. Pertama adalah masalah listrik ini yang jadi beban di kita. Kita.
Minta nggak dibayar, tapi kita minta beban biaya minimum hidup itu tolong dihapuskan gitu loh.
Jadi kita masih bisa napas karena biaya listrik ini bisa hampir setengah miliar sendiri tergantung besarnya hotel gitu loh.
Ini menjadi beban di kami.
Kemudian yang berikutnya adalah masalah BPJS Tenaga Kerja.
Kami yang kami sisakan sekarang karyawan-karyawan kami adalah merupakan talent.
Kita juga tidak dalam posisi nyaman dengan melakukan karyawan yang merupakan talent talent kami.
Kan nggak mungkin hotel hidup tanpa karyawan, tidak mungkin.
Nah, kita berharap pemerintah juga tolong dikeluarkan.
Selama ini namanya BPJS itu ya namanya perusahaan itu kan mensubsidi.
Harusnya diberikan dong keringanan sampai akhir tahun dan selama masa pandemik ini.
Kita dibebaskan untuk membayar iurannya karena ini juga beban yang cukup berat.
Tidak membayar iuran selama satu tahun begitu ya, 12 bulan ya?
Jadi karyawan kita ini, karena ini menyangkut napasnya perusahaan ini sampai kapan.
Kan kita udah diskusi bisa sampai bulan Juni.
Habis itu mungkin BPJS karyawan akan
Nah, kita minta supaya mereka dalam keadaan mereka unpaid leave, mereka tetap bisa menerima manfaat.
Karena ini kan sifatnya semua sementara.
Nah, kemudian dari sisi karyawan kita minta diberikan banyak program, jangan hanya tergantung dengan kartu prakerja.
Kartu prakerja ini karena ada namanya pelatihan itu tidak dibutuhkan saat ini oleh karyawan.
Mereka butuh uang.
Nah, kita juga berharap yang disampaikan Pak Andreas tadi, kita mohon dukungan.
Kemarin kita sudah sampaikan ke Komisi 10.
Bahwa bagaimana ada BLT yang lain untuk karyawan.
Pekerja pariwisata ini yang mereka sama sekali mereka mungkin ada yang mungkin masih bisa mensubstitutkan pekerjaannya.
Tapi masih banyak sekali yang mereka tidak bisa mensubstitute. Dan
Saya khawatir juga karena masalah POJK yang keluar itu tidak bisa dieksekusi dengan sebagaimana mestinya juga.
Sehingga ini bukan hanya menyangkut perusahaan tapi menyangkut karyawan.
Ya mereka juga punya loan terhadap kendaraan atau rumah.
Nah, ini kan menjadi masalah karena mereka nggak terima duit. Gitu.
Oke, terakhir Pak Andreas, singkat saja Pak Andreas.
Tadi sudah disampaikan oleh Pak Maulana dan juga Mbak Ana, salah satu pekerja hotel yang dirumahkan.
Bahwa lebih diharapkan ini bantuan tunai BLT ketimbang pelatihan di saat yang sekarang.
Dan dibutuhkan ada keringanan-keringanan bagi para pengelola hotel yang bisa diberikan oleh pemerintah.
Terutama penundaan pembayaran iuran BPJS selama 1 tahun begitu.
Apakah kemudian itu akan disampaikan oleh Komisi 10 kepada kementerian terkait dan juga pemerintah pusat?
Ya, itu akan sudah kami sampaikan.
Dan nanti akan kita.
Pertegas lagi.
Sebenarnya yang namanya kartu prakerja itu bukan untuk mengatasi situasi seperti sekarang ini.
Sebenarnya itu dipersiapkan sejak awal pemerintahan Pak Jokowi ini lebih pada untuk mempersiapkan mereka yang belum memperoleh pekerjaan.
Jadi sebenarnya tidak terlalu tepat juga gitu.
Betul seperti yang tadi dikatakan oleh Pak Yusran juga ya, kebutuhan yang dihadapi oleh para karyawan termasuk di sini adalah karyawan hotel.
Bantuan langsung tunai.
Karena memang ya mereka bukan orang yang harus dilatih lagi kerja untuk situasi seperti saat ini.
Tapi mereka adalah orang-orang yang membutuhkan ya program dengan crash program untuk bisa mengatasi situasi dalam beberapa bulan ke depan ini.
Dan termasuk soal mengatasi kesehatan dalam kartu BPJS tadi gitu.
Jadi ya memang, tapi memang di sini perlu pendataan.
Perlu pendataan sehingga ini tidak salah sasaran.
Dan tentu pihak PHRI, tentu kerjasama antar pihak PHRI dan kementerian untuk kemudian memberikan pendataan yang tepat.
Sehingga dengan demikian ketika pemerintah membuat keputusan ini dengan relokasi itu bisa tepat pada sasaran.
Oke, terima kasih sekali Bang Andreas Hugo Parera, anggota Komisi 10 DPR RI atas waktunya kepada CNN Indonesia pada malam hari ini.
Dan tadi sebelumnya melalui sambungan telepon ada Sekjen PHRI Pak Maulana Yusran dan salah satu pegawai hotel yang dirumahkan Mbak Yuliana Sriski.
Terima kasih sekali.
Semua narasumber atas waktunya dan semoga pemerintah segera mencarikan solusi kepada para pengelola hotel dan juga para karyawan hotel yang terdampak akibat wabah COVID-19 ini.